Seorang warga Astana Anyar, Kota Bandung tewas akibat peluru yang meletus dari senjata api salah seorang petugas kepolisian.
Peristiwa tragis ini terjadi saat empat orang petugas yang hendak menangkap seorang tersangka bergumul dengan sejumlah warga di kawasan gerbang tol Muhammad Toha.
Keempat petugas yang terlibat pun kini tengah diperiksa oleh petugas Propam Polrestabes Bandung.
Suasana duka menyelimuti keluarga almarhum Agus Maulana Sidin.
Saat jenazah almarhum dibawa dari Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asih, Bandung.
Jenazah korban kemudian disolatkan di masjid sebelum dimakamkan di pemakaman umum Mekarwangi, Bandung, Minggu siang.
Warga Karasak Astana Anyar, Kota Bandung ini diduga menjadi korban salah tembak seorang petugas Satreskrim Polsekta Bojongloa Kidul Minggu dini hari.
Tim Satreskrim mendapatkan perlawanan dari warga saat akan menangkap seorang tersangka pelaku kasus penganiayaan yang menewaskan seorang warga.
Dalam pergumulan itu, salah satu senjata petugas milik Bripka.
KPP meletus hingga menewaskan korban.
Sementara seorang polisi yang terluka akibat diserang warga juga harus dievakuasi ke rumah sakit.
Jajaran Polrestabes Bandung turut prihatin.
Menyampaikan rasa bela sungkawa yang sedalam-dalamnya kepada keluarga almarhum.
Kita masih dalami bagaimana kejadian tersebut.
Karena memang ada beberapa keterangan dari saksi yang berbeda-beda.
Untuk itu diperlukan koordinasi.
Komunikasi dengan saksi dari warga yang melihat langsung.
Empat petugas Polsekta Bojongloa Kidul yang terlibat dalam peristiwa ini.
Kini dalam pemeriksaan unit pengamanan internal Polrestabes Bandung dan Polda Jawa Barat.
Freddy Bangun, Bandung.
Sesosok jasad bayi ditemukan seorang penderita gangguan jiwa di tempat pembuangan sampah di Ciamis.
Bayi berjenis kelamin laki-laki itu sempat dibersihkan hingga dibawa keliling kota olehnya.
Jasad bayi kemudian dibawa polisi ke Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis untuk kepentingan penyelidikan.
Jasad bayi berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan di tumpukan sampah di belakang salah satu sekolah menengah atas negeri Ciamis, Minggu sore.
Ironisnya yang menemukan bayi adalah seorang penderita gangguan jiwa.
Pada awalnya warga mengira bayi malang itu adalah sebuah boneka karena sempat dibersihkan hingga dibawa keliling kota.
Namun bercak darah dan kain pembungkus yang ditemukan di lokasi kejadian.
Menyebabkan warga curiga.
Cuman saat saya melintas, ini orang mungkin ini kan tidak benar gitu, orang gila.
Jadi udah lagi dibersihin sama ininya, kemungkinan di sana ada.
Meski kondisi organ tubuhnya masih sempurna, namun terdapat luka di bagian pelipis mata.
Ini diperkirakan sekitar usia 5 bulan dalam kandungan.
Jenis kelaminnya laki-laki.
Cuma kalau misalnya ini adalah apa?
Hasil yang baik, artinya melahirkan secara normal.
Pastinya dipelihara ya, dipulasara dengan baik juga.
Tapi ini kan ditemukan di tempat yang kotor.
Guna kepentingan penyelidikan, jasad bayi diamankan polisi dan dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Deden Rahadian, Ciamis.